Dahulu kala, di jalan-jalan indah di Granada, hanya ada satu obrolan yang terdengar.
Oh, betapa menyedihkan pria yang tampan tapi belum menikah.
Ya ampun, apakah dia tidak akan pernah memilih seorang istri?
Apakah perempuan di Granada tidak layak?
Katakan padaku, sayang, apakah dia akan kesepian?
Tidak, tidak. Jangan katakan kata-kata yang menakutkan ini.
Karena dia layak mendapatkan pasangan dan seorang ratu.
Mari kita berdoa untuk raja kita yang tercinta.
Biarkan pengantin yang cantik sekarang dilihat.
Raja kita adalah pria yang murah hati. Aku yakin dia sedang menunggu wanita yang tepat.
Tapi siapa wanita yang tepat untuk raja kita?
Dan itu memang pertanyaan yang mengganggu semua orang di Granada.
Yang mulia, wanita mana pun akan beruntung memilikimu sebagai pasangannya.
Aku tidak menginginkan wanita yang beruntung.
Wanita yang akan aku nikahi adalah Ratu Granada.
Dia harus memiliki karakter yang kuat.
Dia harus memiliki cukup cinta untuk dirinya sendiri dan seluruh kerajaanku.
Dia harus baik hati dan juga murah hati.
Tapi, Yang Mulia, bagaimana kita tahu jika wanita itu memiliki semua yang kau inginkan?
Ya, itulah masalahnya.
Aku hanya akan menikahi seorang wanita.
Yang tidak memiliki bintik-bintik hitam di hatinya.
Ehm, kita dapat meminta laporan medisnya.
Penasehat, maksudku bukan bintik-bintik hitam yang nyata.
Maksudku, dia harus memiliki hati yang bersih.
Oh, tentu saja aku tahu itu.
Kita membutuhkan sesuatu yang ajaib untuk membantu kita di sini.
Apakah dia menunjukkan masa depan?
Kita membutuhkan sesuatu yang ajaib untuk membantu kita di sini.
Dia mengambil keputusan dan memanggil tukang cukur terpercaya, Emilio, ke istana keesokan harinya.
Emilio, aku butuh bantuanmu.
Katakan padaku, Emilio, apa yang terjadi pada kerajaan yang tidak memiliki ratu?
Mengapa kau mengajukan pertanyaan seperti itu?
Nyonya. Ya.
mengapa kau mengajukan pertanyaan seperti itu
ya kenapa tidak
Raja kita tidak bisa memilih seorang istri dalam waktu yang dekat.
Oh, baiklah, memiliki seorang istri baginya akan menjadi masalah bagiku.
Setelah menunggu selama bertahun-tahun, sang raja akhirnya memutuskan untuk menggunakan cermin ajaib.
ya kau lihat
Ya, kau lihat.
Aku memiliki cermin ajaib yang aku temukan di gua bertahun-tahun yang lalu.
Hanya raja yang tahu tentang hal itu dan dia mempercayaiku selama bertahun-tahun.
Sekarang dia ingin aku menggunakannya untuk membantu dia menemukan pengantin yang sempurna.
Akankah itu menunjukkan siapa pengantin wanita itu dan di mana dia sekarang?
Apakah dia menunjukkan masa depan?
Tidak satupun dari hal-hal itu.
Apa yang dilakukannya itu menunjukkan karakter sebenarnya dari orang yang melihat ke cermin.
Jika kau tidak memiliki hati yang bersih, maka segera setelah kau melihat cermin, wajahmu akan menunjukkan bintik-bintik.
Raja telah memutuskan untuk menikahi wanita yang sempurna.
Wanita yang melihat ke cermin ajaib tanpa mendapatkan bintik bintik.
Jadi, hanya wanita yang kaya dan terdidik yang dapat melihatnya, bukan?
Dan lebih lama hanya untuk menghindari pergi ke tukang cukur.
Para ayah di Granada tidak senang dengan putri mereka.
Fiona, mengapa kau tidak mencobanya?
Dan memiliki bisul di seluruh wajah cantikku?
Tidak bisa, Ayah.
Jadi kau berpikir kau tidak bisa memiliki hati yang bersih?
Tidak, maksud aku, iya, maksudku.
Oh, ayah, sebenarnya aku ini memutuskan untuk tidak pernah menikah.
Ya, benar. Aku akan tinggal bersamamu selama sisa hidupku.
Oh, aku mencintaimu, ayah.
Anehnya, Fiona bukan satu-satunya yang tiba-tiba mengambil sumpah untuk tidak pernah menikah.
Para wanita di Granada lebih suka tetap melajang selama sisa hidup mereka.
Daripada mengikuti tes untuk menikahi sang raja.
Bahkan sangat takut sehingga mereka menolak untuk melihat ke cermin normal mereka.
Rasa takut akan bisul tidak berhenti di situ.
Beberapa wanita dilaporkan berhenti menggunakan sendok.
Dengan rasa takut, bahkan keliru melihat refleksi mereka.
Oh, aku lebih suka makan dengan menggunakan tanganku.
Oh, siapa yang peduli? Aku lebih suka makan mie.
Dengan tanganku. Lihat aku.
Karena tidak ada wanita yang masuk ke toko tukang cukur.
Dia hanya akan memotong rambut pria sekarang.
Katakan padaku, tidak ada wanita yang berani melihat ke cermin?
Tidak ada, Tuan.
Untuk berapa lama aku tidak akan menikah?
Mengapa kau tidak menikah?
Ya, bahkan aku ingin menikahi wanita yang sempurna.
Sempurna.
Ini.
Apakah kualitas ini begitu sulit ditemukan?
Apakah aku tidak bisa menemukan pengantin wanita?
Yang mulia, ada satu wanita yang aku tahu.
Dia pasti tidak akan malu untuk melihat ke cermin ajaib.
Tapi dia adalah.
Siapa? Katakan padaku.
Leo, apa kau sudah hilang akal?
Seorang pengembala akan menjadi Ratu Granada.
Mengapa seorang gembala tidak bisa menjadi ratu?
Jika dia memiliki kualitas yang pas untuk menjadi ratu.
Maka menjadi seorang pengembala seharusnya tidak bisa menghentikan dia.
Ingat penasihat, pemimpin sejati sering kali berasal dari latar belakang yang sederhana.
Emilio, cari dia.
Dan bawa dia kepadaku.
Hari ketika gembala dibawa ke istana adalah yang paling ditunggu di Granada.
Berita itu telah mencapai semua dan semua orang memadati istana.
Ada bisik dan keraguan di mana-mana.
Gembala itu masuk dengan hati-hati.
Dia takut dan gugup melihat begitu banyak orang berkumpul di istana.
Tolong jangan khawatir, Tuan Putri.
Katakan padaku, apa kau tidak khawatir untuk melihat ke cermin ajaib?
Apa kau sadar apa yang akan dilakukannya?
Jika kau telah membuat kesalahan di masa lalu dan kau tidak memiliki hati yang bersih.
Wajahmu akan menunjukkan bintik-bintik.
Aku mengerti, Yang Mulia.
Ya, tapi aku percaya.
Bahwa membuat kesalahan adalah sifat manusia.
Kita semua membuat kesalahan.
Aku yakin aku telah membuat banyak kesalahan dan mengambil beberapa keputusan yang buruk.
Tapi aku telah belajar dari kesalahan kesalahanku.
Aku masih belajar dan akan selalu.
Aku tidak malu dengan kekuranganku.
Aku menerima itu.
Itu membuatku menjadi lebih kuat.
Mengatakan demikian, gembala itu membungkuk kepada raja dan melangkah di depan cermin.
Saat semua orang mengintip, istana itu terkagum-kagum.
Mata biru dan kulit gembala yang cantik itu tampak benar-benar tanpa celah dalam pantulannya.
Dia melangkah pergi untuk melihat raja yang menatapnya dengan penuh kasih sayang.
Granada telah menemukan ratunya.
Granada telah menemukan ratunya.
Istana bersuka cita, tapi kemudian terdengar suara seorang wanita.
Aku menuntut untuk melihat cermin sekarang.
Aku bisa membuktikan bahwa tidak pernah ada sihir di dalamnya.
Itu semua adalah bohong.
Kesepakatan adalah kesepakatan.
Kita memberi setiap orang kesempatan yang adil untuk melihat ke cermin.
Tetapi tidak satupun dari kalian yang memiliki kepercayaan diri untuk melakukannya.
Apakah cermin memiliki kekuatan ajaib atau tidak?
Adalah sesuatu yang lain.
Kau seharusnya melihat ke cermin ketika kau memiliki kesempatan.
Kau benar, Yang Mulia. Aku minta maaf atas nama putriku.
Ratuku, aku tidak akan pernah melupakan apa yang kau katakan.
Kita seharusnya tidak menyembunyikan kesalahan kita dari diri kita sendiri.
Kita harus menerimanya.
Setelah kita memaafkan diri kita sendiri, kita dapat dengan mudah menerima kesalahan orang lain dan memaafkan mereka.
Hanya dengan begitu kita akan memiliki hati yang bersih.
Dan hatimu benar-benar bersih dari semuanya.
Granada merasa terhormat memilikimu sebagai ratu.
Raja senang menemukan pengantin yang sempurna.
Upacara pernikahan mereka adalah salah satu yang paling megah yang pernah dilihat di Granada.
Orang-orang menari dan bersuka cita karena telah menemukan ratu yang berkemauan keras dan murah.

Dan untuk cermin ajaib, tidak ada yang akan tahu jika memang ada sihir di dalamnya.
Karena jenis sihir terbaik adalah di hati kita sendiri.